Pemerintah kembali berencana melelang surat utang negara untuk memenuhi target pembiayaan APBN 2018.
Dilansir dari situs kemenkeu.go.id, pemerintah akan membuka lelang surat utang negara seri Surat Perbendaharaan Negara atau SPN.
Dan seri FR hari Selasa 23 April 2019 dibuka pukul 10 waktu Indonesia Barat dan ditutup pukul 12 waktu Indonesia Barat.
Target indikatif mencapai 15 triliun dengan target maksimal 30 triliun rupiah.
Lelang akan dilakukan dengan sistem terbuka dan harga beragam atau multiple price.
Lelang akan menggunakan sejumlah bank swasta dan bank pemerintah sebagai dealer utama.
Dengan sistem penyelenggaraan yang digelar oleh Bank.